Dan di dalam proses ini sedang menjalani nih.
Tapi saya rasa dalam perjalanannya kelihatannya ada kriteria nomor 0.
Yang dulunya saya tidak memasukkan itu.
Yaitu tak bermasalah.
Berani, tak bermasalah.
Karena kalau ada masalah mudah sekali kesandung sekarang ini.
Jadi kriterianya 5, terus muncul kriteria ke 0, tak punya masalah.
Karena ternyata itu faktor yang sangat penting.
Karena kalau tidak kepleset-pleset sepanjang jalan.
Besok berarti harus siap untuk menghadapi segala macam tantangan.
Kemudian rekamnya akan di.
Semua hal-hal yang menyangkut dengan kebijakan.
Langkah yang pernah dikerjakan juga pasti akan dilihat. Gitu.
Sehingga saya melihat itu menjadi salah satu faktor.
Yang membuat ketika bicara tentang kriteria ikut menentukan.
Kalau bermasalah, kan masalahnya jadi beban bagi yang bersangkutan.